Indonesia merupakan salah satu produsen mutiara terbesar di dunia dan salah satu jenis mutiara dari Indonesia yang terkenal adalah mutiara Laut Selatan atau South Sea Pearls yang biasanya didapatkan di daerah Nusa Tenggara Barat.
Nah, kali ini Insight berada di Lombok, NTB untuk melihat lebih dekat lagi bagaimana industri mutiara di daerah ini berkembang, apa saja tantangan, peluangnya, dan bagaimana sebuah tambak mutiara dikelola.
Indonesia kaya akan berbagai sumber daya laut yang berdaya jual tinggi, baik di pasar domestik maupun internasional.
Selain udang dan ikan, Indonesia juga kaya akan potensi mutiara laut selatan yang kilaunya menjadi primadona dunia.
Selain Indonesia, mutiara laut selatan juga dihasilkan oleh Australia, Filipina, dan Myanmar.
Sentra produksi mutiara laut selatan di Indonesia terdapat di sejumlah daerah, di antaranya Lombok, Nusa Tenggara Barat, Bali, dan Maluku.
Jenis kerang yang banyak dibudidayakan di Lombok adalah spesies Pinctada maxima atau dikenal dengan Ratu Mutiara.

ini adalah satu dari beberapa jenis mutiara laut selatan yang dihasilkan oleh indonesia
Yang dihasilkan Indonesia adalah yang terbaik di dunia.
Selain terbaik, Indonesia juga menjadi negara penghasil terbesar mutiara laut selatan di dunia.
Namun tingginya produksi mutiara laut selatan ini belum diikuti dengan nilai ekspor yang mumpuni.
Menurut data Kementerian Kelautan dan Perikanan, jumlah ekspor mutiara ke berbagai negara tujuan pada 2015 sebesar 6,74 ton atau senilai 31,2 juta dolar Amerika Serikat.
Masih rendahnya ekspor mutiara Indonesia dipengaruhi oleh sejumlah faktor.
Di antaranya adalah jumlah produsen mutiara di Indonesia yang semakin berkurang, proses produksi mutiara yang sangat lama.
Dan budidaya kerang mutiara yang
dan juga jumlah ekspor mutiara di indonesia yang semakin berkurang proses produksi mutiara yang sangat lama dan budidaya kerang mutiara yang sangat lama

Ini diperparah dengan serbuan mutiara air tawar dari Tiongkok yang mirip dengan mutiara air laut, namun dengan harga yang jauh lebih murah.
Dulu di Lombok ini memiliki beberapa ya tambak mutiara, tapi karena krisis.
Ekonomi yang berkelanjutan sekarang hanya beberapa yang tinggal.
Salah satu yang bertahan adalah Autorate, produsen mutiara di sini di Pantai Nara, Desa Malaka.
Dan saat ini dikelola oleh seorang yang asalnya dari Italia, Francesco Bruno.
Ada di Lombok ya, khususnya bukan saja Francesco-nya tapi Autore-nya itu sendiri.
Ya, saya sendiri memang waktu 20 tahun yang lalu cari pekerjaan yang sedikit campur dengan adventure.
Bahasa Indonesianya oke sekali ya.
Jadi ya akhirnya saya ketemu namanya Rosario Autore di Australia.
Dan ya, ceritanya supaya singkat.
Dia ajak saya belajar.
Tentang mutiara dan buka lokasi di Lombok.
Itu tahun 97 awal.
Nah, sejak itu kita ada evolusi sedikit.
Dan di Lombok sekarang ada tiga lokasi.
Di Sumbawa ada dua lokasi juga.
Dan kita lagi cari-cari lokasi lain.
Oke, jadi Autore ini memang produsen mutiara ini dari seluruh.
Terutama produsen mutiara, distributor, produsen.
Jadi sampai perhiasan juga.
Sebagian dari hasil kita lari ke perhiasannya.
Dan desain perhiasannya sampai baru ikut Baselworld.
Yang mungkin pamer jewelry terpenting di dunia.
Nah, katanya kan Indonesia khususnya di daerah ini terkenal dengan South Sea Pearl-nya.
Jadi mungkin Francesco bisa ceritakan sedikit apa perbedaannya.
Yang membuat South Sea Pearl atau Mutiara Laut Cina Selatan ini unik.
Berbeda dengan mutiara-mutiara dari daerah lain.
Oke, jadi dari
Pertama dari sisi nilai ya.
Produsen mutiara terbesar sebenarnya adalah Cina.
Itu mutiara air tawar.
Nah, untuk membandingkan harga saja.
Yang dari laut. Dari laut.
Lebih mahal mutiara yang dari laut.
Artinya kita dari.
Panen sampai ke yang pakai.
Tidak ada bantu secara kimia atau.
Apa yang keluar dari kerangnya mutiara itu?
Itu yang kita.
Itu sungguh alami.
Jadi yang dijual ya.
Ini berapa persen?
Itu dihasilkan dari tambak-tambak yang ada di Nusa Tenggara Barat ini.
Di Nusa Tenggara mungkin kita.
Saya lebih dari 50%.
Soalnya seperti tadi Mbak Desi bilang.
Kita apa, banyak perusahaan sudah bangkrut. Ya.
Bisa bertahan ini?
Dan kami juga berterima kasih sama karyawan semua.
Semua jadi korban.
Artinya daripada kita PHK orang.
Lebih baik semua di.
Dipotong gaji selama berapa periode.
Nanti kembali lagi ke begitu membaik situasinya.
Kita akan balik normal dan semua menerima.
Walaupun awalnya ada demo-demo sedikit.
Tapi apa rahasianya bisa bertahan dan kenapa?
Apakah memang pengaruh dari resesi ekonomi dunia ini berdampak sangat negatif ya terhadap industri mutiara ini?
Industri mutiara tidak terlalu diatur oleh ekonomi yang.
Yang tidak bisa diprediksi seperti yang lain.
Ya, unik ya.
Mutiara adalah industri relatif kecil di seluruh dunia.
Tidak seperti emas atau diamond yang betul-betul dikontrol oleh beberapa perusahaan.
Kita sedikit semrawut, sembarangan di industrinya sendiri.
Tapi memang Autore itu punya sistem grading, sistem kasih harga yang sangat.
Sangat konsisten selama ini.
Jadi kita bertahan dari reputasi kita bahwa harga kita pasti itu konsisten dengan dulu.
Kedua, kita tahan di Lombok, khusus NTB, karena memang kuatnya dijual juga.
Artinya backing kita, fondasi kita penjual.
Jadi kalau fondasi penjual pasti lebih tahan lah.
Yang perusahaan-perusahaan lain hanya produsen.
Tapi tergantung sama mungkin pembeli.
Dan dia akan cari harga yang paling rendah.
Kasihan ini produsen.
Hanya tahu dan menikmati betapa indahnya sebuah mutiara itu sendiri.
Apa yang dilakukan di sini dan bagaimana sebenarnya sebuah mutiara itu bisa terjadi, dibentuk ya.
Kalau bisa cerita dari awal sampai akhirnya bisa dijadikan perhiasan gitu.
Prosesnya ini pasti menarik.
Ya, sangat menarik memang dan mungkin banyak orang yang datang ke sini yang tempat yang kita kasih tunjuk proses malah heran.
Kok bisa segitu banyak ini input untuk satu mutiara. membuat
Nah, dari mutiara pertama dari lima gemstone.
Ada diamond, ada.
ada gemstone ada diamond ada ruby ada sapphire
Mutiara itu hanya satu-satunya yang keluar dari binatang makhluk hidup.
Apa makhluk hidup. Iya. Ya. Jadi betul-betul alami Ya. itu istimewa. Sudah.
sudah istimewa menurut saya
Biasanya kan harus ditambang ya, harus digali dari tanah.
Betul, digali dan lagi dibentuk.
Ini enggak bisa dipoles.
Apa yang keluar dari kerangnya itu yang kita dapat.
Dan setiap mutiara pasti beda.
Oh, ini bulat, ini bulat.
Bukan, pasti ciri-cirinya juga beda.
Jadi itu istimewa mutiara sebagai gemstone.
Nah, prosesnya mulai dari kita.
Pelihara siput kecil.
Kita bilang siput di Lombok, kerangnya sebenarnya.
Sampai jadi siput yang siap untuk disuntik, untuk dioperasi. Itu.
Itu seperti bedak.
Nah, kita bedah itu, kita harap sekian persen dari.

Iya, mungkin harus diceritakan sedikit.
Kenapa harus namanya disuntik dan kemudian dibedah?
Karena kalau di dalam alaminya itu sendiri.
Itu kan biasanya kan mutiara itu kan di dalam kerang yang ada di laut.
Dan nanti di ya dan cukup jarang ya kalau ditemukan.
Tapi ini tambak ini adalah membantu. Kita bantu
Sehingga ini istilahnya dibudidayakan lah.
Tapi prosesnya yang terjadi sebenarnya sehingga menjadi mutiara itu bisa cerita sedikit, Francesco.
Jadi kalau kerangnya mutiara sudah siap disuntik sekitar 2 tahun umurnya.
Jadi kita sudah 2 tahun pelihara siput ini.
Nah, suntik itu.
Apa yang disuntik ke dalam?
Jadi kita kasih masuk nukleus.
Nukleus itu terbuat dari juga kerangnya yang lain.
Bahan-bahan ini itu juga alami.
Jadi bahasa Inggris itu nuclear specific weight.
Jadi dia betul nyatu sama nukleus itu.
Kalau di rontgen tidak kelihatan nukleus itu ya.
Kalau alami mungkin bisa pasir, bisa.
Ya, bisa apa saja penyakit.
Jadi kerangnya mutiara itu tutup penyakit itu dengan lapisan mutiara itu. Iya, dengan lapisan.
Sebenarnya seperti lapisan air liurnya gitu ya.
Ini menarik ya.
Makanya membuat yang namanya mutiara itu sesuatu gemstone yang alami. Dan alami.
Dan mungkin secara ini juga.
Jadi kerannya itu sakit.
Untuk membuat mutiara dia harus sakit dulu.
Jadi itu sedikit istimewa.
Ya, Francesco, mungkin bisa dilihatkan bagaimana cara menyuntik.
Dan akhirnya melihat kapan misalnya mutiaranya itu sudah siap panen.
Ya, oke, kita datang ke teknisi kami.
Akan kasih tunjuk kita gimana suntik mutiara ya.
Berarti ada dua.
Ada mutiara yang terima suntikan itu.
Ada yang donor.
Donor itu kita harus korbankan.
Satu donor untuk 20 yang 20 operasi.
Ya, kira-kira rata-rata. Jadi.
Tapi apa yang membedakan kenapa satu disuntik tapi kenapa satu dari donor? Apakah
Ada beda hasil mutiara?
jadi daging yang mengedari dalamnya
Itu harus disuntik dengan sama-sama nukleus itu yang tadi saya bilang.
Sama-sama harus nempel.
Itu akan bikin sel-sel pearl sac.
Yang akan lapisi nukleus itu dengan lapisan mutiara itu.
Kalau tidak ada donor ini tidak bisa jadi mutiara.
Oke, jadi ini tadi bilang warna.
Ini donor ya.
Ini warnanya pasti akan mirip seperti yang ini.
Yang kita sebut mother of pearl-nya kan.
Kita harus ambil satu pieces lidah ini.
Ini lidah ini satu sisik memproduksi ini lapisan.
Satu sisip yang kita lihat ini tidak produksi apa-apa.
Jadi sisi yang di bawah itu harus nempel dengan nukleus.
Coba Profesor Ang tunjukkan bagaimana.
Ini insangnya dibuang. Oh, oke.
Ini udah mati dong sekarang.
Ini sudah mati.
Kita harus buang luarnya.
Luarnya itu memproduksi yang coklat itu.
Kita tidak mau.
Kita mau yang kilat.
Yang putih ya.
Dia akan ambil dalamnya kan.
Ini otot yang enak dimakan.
Untuk khusus sekarang kita ambil sedikit saja.
Tapi biasanya kita bisa ambil sampai sini.
Jadi bisa untuk 20, 30. Untuk.
Dan saya mungkin ini menarik.
Apa yang kita akan saksikan sekarang?
Pekerjaan teknisi ini 20 tahun yang lalu hanya orang Jepang tahu.
Tidak ada di luar berapa, mungkin ada 40-50 orang di seluruh dunia yang bisa tahu cara.
Jadi ini dirahasiakan mungkin.
Tidak boleh lihat.
Tidak boleh di belakang teknisi.
Tapi dengan kita punya kerjasama juga orang Jepang dulu, mulai buka rahasia.
Dan kita, teknisi kami hampir semua orang Indonesia.
Memang Jepang salah satu produsen yang terkenal ya ini mutiaranya.
Tapi Jepang rata-rata air tawar atau air laut?
Air laut juga, tapi mutiara dari Jepang beda.
Dan kualitasnya beda juga.
Tetap Salsipuedes rajanya.
Kita harus bangga ini ya.
Ini sudah disiapkan berapa?
Satu pieces itu satu.
Satu kerang ya.
Satu mutiara ini jadi.
Ini sudah siapkan donat.
Untuk disuntik ya.
Ambil teman kita yang belum disuntik ya. Host bahasa.
Yang akan terima.
Yang usianya sudah 2 tahun ya?
Kira-kira 2 tahun.
Jadi kita sudah pelihara selama 2 tahun.
Dan siap untuk disuntik.
Ini masih hidup kan yang jelas?
Masih hidup, tidak ada masalah.
Ini digini nggak mati?
Mungkin stres sedikit.
Oyster itu akan disuntik.
Tapi banyak tempat di sana.
Kenapa harus di situ?
Memang di situ.
Situ kan.
Ya, tapi di situ mutiara bisa istilah ada space untuk ada tempat untuk tumbuh.
Kalau di tempat lain mungkin susah.
Dan bentuknya nanti mungkin agak.
Masuk di situ.
Jadi akan dibelah, dibedah sebelah kanan.
Mudah-mudahan nggak sakit.
Kaki sakit ya. Kalau sakit.
Harus hati-hati teknisi.
Sangat ada banyak organ vital di belakang.
Di ini yang namanya rahimnya.
Jadi ada semacam rahimnya itu di dalam.
Dimasukkan ke dalam dan ini tempat yang.
Ini yang tadi saya bilang, ini dari bahan juga kerang.
Ini dimasukkan ke dalam.
dimasukkan di gonad
どうなる。
Jadi yang tadi ini supaya warnanya ya.
Ya, warna supaya ada lapisan.
Nanti akan dorong nukleus di posisi di dalam gonad.
Nah, sekarang ini sangat crucial, sangat penting.
Harus seperti tadi bilang, sisi yang putih ini harus nempel.
Kalau salah nempel keluar, mutiara akan jadi di luar nukleus itu.
Bukan di tengah.
Ini memang operasi sangat.
Mudah-mudahan menjadi mutiara yang sempurna.
Yang cantik dan harganya.
Yang sangat menarik.
Nanti kita simpan ya.
Udah besar juga ya kerangnya ya.
Mereka tumbuh ya? Tumbuh.
Mudah-mudahan ini kita coba.
Mudah-mudahan kualitasnya oke ya.
Tapi gimana nih caranya?
Nanti Ang akan bantu. Ya. Yang ini pakai yang ini dulu.
Baru yang ini. Oke, ini.
Tabii.
Mudah-mudahan nggak sakit nih. Coba.
Coba bantu tangannya.
Yang ini kan di sini.
Nah, di sini ya.
Tusuk baru gesek ke bawah.
Oke, sekarang masuk.
Wah, ini lumayan besar ini.
Jangan kasih bikin.
Itu baru.
Masih hidup tapi.
Oke, ini mau pegang pertama kali manusia yang pegang mutiara.
Ini kalau kita.
Jual laku kira-kira berapa ya?
Ini cahayanya terus terang kurang.
Tapi bisa lah dijual.
Jadi anting.
Kalau bentuk bagus.
Pak Francesco dinilai berapa?
Masih ada bintik-bintik, lihat.
Ini tidak terlalu mahal.
Saya harus bohong atau harus?
Ini mungkin di bawah 1 juta lah, jelas.
Di bawah 1 juta.
Taruhlah sekitar 500 ribu ya.
Bagaimana kerjasama dan melibatkan orang orang lokal di sini?
Dan membantu perekonomian lokal.
Kan di sini kan juga banyak nelayan-nelayan yang memang mereka.
Ini mencari.
Pencarian itu dengan dari mutiara kan?
Dari alam ya.
Dari alam lah.
Jadi ya pertama itu mutiara itu it's low skill ya.
Kita bisa banyak ambil dari mana-mana di daerah terpencil yang mungkin.
Edukasi masih kurang, masih kita bisa terima.
Jadi kasih pekerjaan.
Itu sangat membantu desa-desa terpencil.
Ada berapa orang sekarang yang dipekerjakan?
Seluruh PT Altori ada sekitar 450, belum yang harian-harian.
Tapi dan pokoknya sangat membantu untuk karyawan karena gampang kita terima.
Kedua, kita bantu edukasi untuk lestarikan laut.
Kita juga ada program untuk karang-karang dilestarikan, diregenerasi.
Sambil edukasi langsung di SD SD, di sekolah anak-anak, bagaimana pentingnya laut.
Demi masyarakat sendiri kan.
Lombok kan lautnya sangat penting untuk nelayan dan mutiara itu perlu laut yang bersih.
Yang alami, yang tidak ada pencemaran dari pabrik-pabrik atau.
Tapi apa kira-kira yang diperlukan supaya ini kan idealnya daerah ini secara ekonomi kan berkembang.
Dulu banyak perusahaan mutiara, tapi sekarang sedikit.
Nah, bagaimana untuk menggairahkan lah supaya daerah ini juga bisa.
Menggaet atau menarik ya para investor-investor seperti teman-teman dari Australia ini? Iya.
Ya, salah satu menurut saya yang paling poin itu seperti birokrasi tadi itu.
Indonesia terkenal rumit.
Kita juga harus ada bantuan, kita juga harus import berapa bahan untuk re-export juga.
Sangat sulit dengan sistem birokrasinya itu.
Jadi mungkin terutama untuk investor yang mau di Mutiara itu.
Birokrasinya cukup sulit.
Ini mungkin pesan nanti kita sampaikan Dan kita harus belum.
Belum di pemerintah, tapi di masyarakat juga kita harus ada persetujuan jelas. Jadi.
Tapi selama ini dengan masyarakat hubungannya baik kan?
Baik, baik. Pasti kita itu diutamakan masyarakat.
Pasti itu dulu harus terima kita, ya baru aksi.
Nah, secara industri bagaimana?
Kenapa bisa bertahan?
Di mana mungkin produsen produsen lain yang kompetitornya Autoro sendiri tidak bertahan.
Dan berapa sebenarnya itu marginnya ya?
Dengan dari mutiara yang dari sini kemudian sampai akhirnya berhasil dijual.
Khususnya di Eropa ya, di negara.
Ya, Eropa atau di Asia ya.
Mungkin akhir-akhir ini lebih ke aset.
Tapi marginnya ya dari produsen marginnya sedikit.
Malah kita bisa, kita tutup biaya, kita.
Berapa tahun ada untung sedikit, ada selama 2008 ya.
Dulu untungnya banyak.
Tahun 97 sangat.
No, 97 masih tertinggi. Oh, ya, Tahun Masih tinggi.
2008 50%.
Dan saya seperti tadi saya bilang, yang paling penting itu kita punya pasar yang sudah matang, sudah.
Jadi mungkin produsen-produsen lain yang di Lombok.
Harus gabung sama produsen yang lebih besar.
Terpaksa untuk pertama awal tahan.
Supaya harga bisa dapat harga.
Walaupun dia harus bayar mungkin komisi yang ke jual.
Tapi kalau hanya jual perusahaan kecil, jual langsung mungkin susah tahan.
Karena harga itu masih dari 2008 belum terlalu pulih kembali.
Dan mungkin juga karena banyak sekali mutiara yang dihasilkan misalnya dari China atau dari Jepang.
Itu mempengaruhi harga.
Apalagi dari China itu air tawar juga membaik kualitasnya.
Istimewa dan juga langka ya.
Unik ya. Tapi Francesco sendiri pernah menyelam dan mendapatkan South Sea Pearl yang alami.
Yang tidak hasil tambak.
Saya mulai kerja ini karena saya suka nyelam sebenarnya.
Tapi tidak pernah, saya pernah dapat kerangnya mutiara.
Tapi tidak pernah ada isinya.
Cuman kita pernah dapat di kerang-kerang kita beberapa biji yang alami sendiri.
Kadang-kadang setiap berapa ribu.
Tapi langka ya.
Dan kalau yang ketemu di situ harga jualnya juga.
Harus ada sertifikat dan ini.
Harus yakin bahwa itu alami.
Dan itu boleh sebenarnya diambil begitu saja atau melanggar ini?
Melanggar hukum karena harus.
Ambil dari alam.
Kalau dari alam.
Nah, sekarang tidak tahu di Indonesia bagaimana.
Kalau di Australia contohnya banyak dikontrol. Ada.
Ada kuota, ada tidak boleh ambil lebih dari sekian.
Kalau di Indonesia saya Iya, mungkin.
Ini juga karena ini bisa mengganggu juga ya kalau terlalu banyak orang yang.
Pasti mengganggu, tapi kita lebih efektif buat sendiri.
Artinya ambil induk saja dan buat di lab. Sudah.
Sudah terbukti bahwa mutiara yang
Yang kita buat sendiri, apa kerangnya akan menghasilkan lebih bagus.
Iya, cuman caranya saja agak berbeda.
Ini dibantu ya oleh tangan manusia.
Nah, ini kan yang diambil adalah mutiaranya.
Jadi nanti kerangkangnya, cangkangnya atau dagingnya bagaimana?
Semua bisa dipakai.
Semua bisa dijual atau dipakai sendiri.
Jadi dagingnya itu adalah ototnya.
Utama itu sangat langka juga.
Ada pasar-pasar khusus yang bisa dijual di Jepang, di Hong Kong.
Dan sustainable ya.
Karena ini budidaya. Ini budidaya.
Jadi memang kita bisa pakai juga kerannya sendiri untuk industri fashion.
Di Bali banyak buat aksesoris dari.
Jadi semua dipakai.
Yang mungkin yang coklat ini mungkin itu saja ya.
Tapi ini emang kerang ini khusus ya?
Karena kalau kita misalnya makan oyster atau makan mussels di restoran ini bukan yang Bukan, bukan.
Ini hanya yang terutama yang dimakan ototnya.
Dan ini kerangnya mutiara.
Oyster yang dimakan di restoran itu bukan mutiara.
Kadang-kadang kalau kita makan ingin ketemu siapa tahu ada mutiaranya.
Jadi memang kerang mutiara itu khusus seperti ini ya bentuknya ya.
Ini kerangnya mutiara terbesar yang ada di laut.
Di seluruh dunia.
Maksudnya bisa tumbuh sampai 25 cm.
Kan hidup puluhan tahun.
Yang secara alami.
Jadi masih jauh lebih besar.
Paling menantang, paling sulit dalam semua proses ini dan industri ini.
Apalagi dengan kompetisi begitu besar.
Jadi dari produsen, dari proses paling susah tingkat kehidupan sekarang.
Kita memang merasa alam sekarang susah ditentukan.
Jadi sekarang sedikit kita waspada dengan suhu air, dengan perubahan-perubahan di laut.
Jadi lagi periode yang kita sedikit labil.
Dalian. Banyak tahun ini banyak efek negatif.
Di lab, di beberapa lokasi.
Untungnya kita ada di beberapa lokasi.
Jadi ada salah satu lokasi tidak, hasilnya tidak terlalu bagus.
Tapi bisa tutup dengan lokasi lain yang masih hasilnya masih oke.
Memang tahun ini istimewa.
Tahun lalu dan tahun ini.
Jadi itu secara produsen ya yang.
Secara penjual ya harga itu belum pulih kembali.
Jadi yang bisa dijual hanya kualitas yang harga masih tinggi.
Yang kualitas tinggi itu.
Jadi targetkan yang gem quality itu masih susah.
Karena di situ profitnya juga paling besar.
Tapi memang kita ada juga kerjasama universitas di luar negeri.
Untuk cari gen-gen yang terfokus ke kualitasnya.
Ke depan bagaimana mengembangkan bisnis ini?
Apakah mungkin akan mencari daerah daerah lain untuk dijadikan tambak tambak baru?
Kita setiap pasti jaga lokasi.
Lokasi itu harus kita monitoring apakah ada sesuatu yang berubah.
Karena makanya kita mau tambah lokasi itu untuk distribusikan resiko.
Resiko itu kalau di sini seperti tadi bilang tidak bagus hasilnya, mungkin di sana.
Dan sekarang seperti saya bilang agak sulit.
Tentukan cuaca dan alamnya.
Ini dan katanya suhu laut juga semakin lama semakin meningkat sehingga.
Meningkat akan pengaruh.
Adaptasi bisa sedikit.
Tapi kalau sepertinya ini kita baru lihat pertama kali di Teluk Nari ini bleaching.
Di Karang dan banyak di Indonesia ya.
Pertama kali kita saksikan di sini juga.
Jadi itu sedikit khawatir.
Oke, Francesco, terima kasih banyak.
Luar biasa ya effort yang dilakukan di sini.
Dan biasanya impresi atau komentar dari turis-turis yang datang ke sini melihat, belajar apa?
Oh, saya bisa bilang hampir semua senang dan kaget dengan antusias.
Antusias sekali bahwa lihat proses ini.
Istimewa dalam semua bidang mungkin di perikanan pun, di industri mana pun ini istimewa.
Terima kasih banyak dan ya demikian bincang-bincang kita bersama Francesco Bruno asal dari Italia.
Tapi juga tinggal di Australia. Sekarang sudah lama menetap dan jatuh cinta di Lombok.
Dan setelah ini kami masih akan kembali.
Seseorang, siapa dia, tapi masih ada kaitannya dengan bisnis mutiara.
Ya, kita lanjutkan Insight kali ini, kita berjumpa dengan seorang founder dan pendiri dari toko ya, usaha perhiasan mutiara.
Yang namanya adalah Indah Mutiara Lombok.
Dan kita langsung saja bertemu dengan pemiliknya, namanya juga Indah Purwanti Ningsih di Mataram di Lombok.
Halo Indah, apa kabar?
Hai Mbak Desi, alhamdulillah baik.
Selalu senang ya bertemu dengan seorang yang masih muda tapi sudah menjadi entrepreneur sukses.
Kita lihat di sini, ini tokonya penuh dengan perhiasan yang begitu cantik.
Ada gelang, ada brooch, ada kalung, dan ini mutiara-mutiaranya semua lokal ya?
Lokal, South People kebanyakan dari Lombok. Nah,
Ini jelas latar belakang ekonominya itu sangat membantu memiliki Indah ya.
Mindset bisnis lah, itu sangat membantu ya.
Sangat membantu, terutama waktu saya kerja di bank, kami dididik untuk punya jiwa sales yang tinggi.
Itu kunci utama saya untuk.
Mencoba untuk menjual mutiara baik online maupun direct selling.
Waktu itu mendapatkan mutiaranya dari mana?
Dari nelayan langsung, iya.
Datang ke toko untuk menjual hasil panen mutiaranya.
Jadi membeli langsung dari nelayan terus dijual kembali lewat online waktu itu lebih.
Waktu itu untuk online setahun 2 tahun pertama saya masih jadi reseller toko, Mbak Desi.
Jadi bisa dikatakan kalau ditanya
Indah, modalnya berapa untuk buka Mutiara?
Jujur aja waktu mulai start bisnis ini ya nol.
Karena modal saya mau waktu itu hanya gadget sama pulsa untuk data.
Dan semua orang yang nggak jualan pun juga pakai gadget dan pulsa data waktu itu.
Jadi kalau ditanya hampir zero.
Karena saya masih jadi reseller toko-toko mutiara di sini.
Saya foto produknya, saya jual, upload lewat media online.
Biasanya apa? Facebook, Instagram?
Facebook, Instagram, dan Twitter waktu itu.
Dan itu berapa lama sehingga mendapatkan klien atau customer?
Itu berjalan hampir 2 tahun.
Sampai ada titik balik di mana bisnis saya alhamdulillah cukup melesat tajam.
Waktu itu saya ikut salah satu lomba wirausaha.
Dari Lombok, kemudian dikirim menang dan ke Bali.
Setelah itu ke nasional.
Dari situ tahun 2013 Mbak Desi.
Alhamdulillah ini kami membawa nama Lombok ke dunia nasional, ke nasional dulu.
Sampai pada akhirnya di 2014.
Brand Indah Mutiara Lombok sendiri sebagai saya ownernya.
Ditunjuk sebagai salah satu brand ambassador untuk ajang wirausaha itu.
Luar biasa dan memang mutiara dari daerah sini terkenal ya. Iya.
Awal awalnya kita menjadi reseller.
Apa yang dijual itu mutiaranya?
Atau memang sudah dalam bentuk perhiasan pada saat itu?
Waktu jadi reseller saya belum memproduksi.
Karena saya hanya posisinya sebagai orang kedua ya.
Mau butiran, butiran loose, mutiara, dan perhiasannya yang udah jadi.
Sampai pada akhirnya penjualannya bagus, Mbak Desi.
Dan background saya sarjana ekonomi.
Alhamdulillah ilmu ekonomi saya aplikasikan.
Iya, dengan akuntansi meskipun saya online online.
Saya mencoba untuk profesional.
Saya menggaji diri saya sendiri.
Sisanya itu baru keuntungannya saya.
Coba berapa persen markupnya kalau kita bicara mungkin awal-awal ya.
Untuk awal sih profit margin ya, Mbak Desi ya.
30 sampai 40%, wow, luar biasa itu.
Karena saya jadi reseller pun jadi dari orang pertama.
Dan rata-rata pembelinya itu dari mana saja?
Kalau online store kita seluruh Indonesia.
Bahkan waktu online saya sempat dapat klien dari Belanda sama Rusia.
Apalagi dengan awalnya bisa dikatakan tanpa modal sama sekali.
Kecuali pulsa dan juga posting-postingan ya di medsos.
Dan akhirnya memutuskan untuk memiliki toko sendiri.
Tapi kan berarti harus punya sense of design juga dong.
Ini banyak sekali desain dari perhiasan yang ada di sini itu dibuat oleh Indah sendiri kan?
Mbak Desi.
Itu ada training tertentu, harus ikut belajar membuat perhiasan karena kan tidak mudah itu membuat perhiasan.
Terus terang aja untuk kemampuan mendesain, saya sering googling.
Kemudian sering beli majalah-majalah fashion.
Jadi apa aksesoris, ada brand-brand internasional yang saya suka.
Dan oh ini kayaknya buat inspirasi bagus kalau diaplikasikan dengan mutiara.
Salah satu yang membuat saya untuk lebih kreatif lagi karena sejak punya galeri pun saya lebih aktif ikut pameran baik di dalam maupun di luar negeri.
Contohnya di mana mana saja, khususnya di luar negeri?
Di luar negeri, di Singapura kita pernah ikut Singapore International Jewelry.
Itu ada pameran perhiasan dari seluruh dunia.
Tempatnya di Marina Bay Sands.
Jadi semua perhiasan dipamerkan di situ.
Salah satunya Indah Mutiara Lombok.
Kami dibantu oleh Atase Perdagangan RI waktu itu, Mbak Desi.
Tapi kan harus belajar untuk mengait dan lain sebagainya.
Itu butuh waktu berapa lama sehingga bisa betul-betul merasa bahwa ini sudah profesional?
Sudah bisa lah menjadi sesuatu yang didagangkan dan dipakai oleh.
Kalau itu tergantung desain, Mbak Desi.
Jadi kalau misalkan desain itu rangkanya kita buat dari untuk kayak semacam ngeronce.
Itu lebih cepat pembuatannya.
Yang penting bahan-bahannya sudah siap.
Tapi kalau bahan itu terbuat dari emas atau silver,
Kebetulan silver kita juga silver 925 yang high quality.
Kita sudah punya tukang sendiri.
Proses pembuatannya sekitar 1 minggu sampai 2 minggu untuk jadi perhiasan.
Sekarang sudah punya banyak tukang ya pasti.
Ada berapa staffnya sekarang?
Kalau tukang kebetulan kita baru 5, Mbak Desi.
Tapi itu pun sudah full biasanya.
Udah apa namanya, alhamdulillah selalu banyak pesanan.
Dan setiap tahun kita selalu nambah tukang-tukang baru.
Tentunya tukang juga harus ada treatment sendiri.
Apalagi itu emas atau silver.
Kita harus tes dulu memang keasliannya juga untuk kadar-kadarnya juga.
Nah, dalam 5 tahun ini luar biasa saya lihatnya perkembangannya.
Dan di sini juga begitu banyak desainnya.
Sekarang yang membantu Indah ada berapa orang yang jadi
Untuk di galeri sendiri ada 4, Mbak Desi.
Itu pun sudah masuk untuk tenaga kraftnya.
Jadi awal mereka sengaja di satu bulan pertama constant ke craft.
Meskipun backgroundnya mereka bukan dari crafter.
Kita treatment mereka supaya untuk bisa mengkreasikan atau meronce sebuah perhiasan.
Dan Indah sendiri sampai sekarang masih melakukannya?
Tapi untuk sekarang Indah concern ke desain kebanyakan.
Di sketch, kemudian diaplikasikan.
Di Ronce ke.
Oke, sekarang dari mutiaranya itu sendiri.
Dulu kan langsung beli dari nelayan.
Sekarang masih begitu, mengambil mutiara mutiaranya ini langsung dari nelayan.
Bekerja sama dengan mereka atau bagaimana?
Kebetulan kami bekerja sama dengan nelayan, Mbak Desi.
Jadi waktu panen itu kita juga diprioritaskan sama beberapa nelayan.
Sudah ada berapa nelayan sekarang yang diajak kerjasama?
Kalau nelayan kita biasanya satu area, Mbak Desi.
Satu area, yang area itu panen.
Biasanya kita udah sekitar duaan.
Sekitar dua orangan yang memang masuk ke sini.
Cuman Indah lebih concern ke desain sebenarnya.
Jadi kalau cuma butiran mutiara aja, kita tetap jual.
Cuma kebanyakan permintaan di desain.
Jadi customer yang sudah beli berupa perhiasan nanti pasti back ordernya juga lewat desain-desain yang baru biasanya.
Dan untuk mendesain sesuatu kan tadi Indah mengatakan melihat tren yang terakhir itu seperti apa.
Yang paling populer khusus untuk perhiasan mutiara dan desain yang paling disukai oleh ya pecinta mutiaranya Indah.
Kebanyakan sih untuk pecinta mutiara dari
Indah Mutiara Lombok sendiri lagi fashionnya itu lagi mengarah ke baroque pearl.
Mutiara barok itu mutiara yang tidak beraturan, Mbak Desi.
Meskipun masih beberapa customer juga masih suka yang bulat-bulat gitu.
Ciri khas produk Indah Mutiara Lombok sendiri biasanya kita multi function.
Jadi bisa kita desain untuk.
Bros bisa dipakai untuk kalung.
Seperti kalung ini juga bisa dipakai untuk multi model biasanya.
Bisa yang seperti ini, bisa cuma segini aja.
Dan ini semua mutiara lokal ya?
Waktu dibeli langsung dari nelayannya itu, ini perlu ada penyempurnaan lagi.
Perlu dipoles lagi atau bagaimana, Indah?
Ada. Sudah.
Nggak pakai dipoles-poles lagi karena mutiara asli itu tanpa polesan pun dia sudah kelihatan aslinya.
Tapi ada ciri-ciri mutiara yang Indah sendiri pilih-pilih misalnya.
Oh, yang ini cocok untuk desain atau yang ini kurang.
Kebetulan untuk desainer itu, apalagi untuk udah toko Mbak Desi, kita harus belinya lot.
Harus beli, nggak bisa kita beli ecer, Mbak Desi.
Nggak bisa pilih-pilih.
Saya mau yang ukurannya sekian dengan warna yang seperti ini.
Harus lot, Mbak Desi.
Jadi itu tantangan seorang desainer.
Jadi ketika kita sudah memilih mutiara itu secara lot, secara jumlah banyak.
Jadi itulah kemampuan kita untuk mendesain.
Oh, kira-kira ini nanti kita desain seperti ini.
Oh, yang kecil-kecil bisa kita iniin.
Sampai pada akhirnya ini kategori mutiara tawar yang paling besar, ini kategori mutiara yang paling kecil.
Oh, kayaknya cocok juga kalau dikontraskan gitu.
Jadi ya itu tantangan seorang desainer untuk mendesain dari berbagai bentuk.
Dan berbagai ukuran mutiara.
Oke, sekarang ini angka lagi ya.
Luar biasa, apalagi bisa dikatakan pengeluarannya kan tidak ada.
Kalau sekarang berapa kira-kira profit yang bisa dicapai ya?
Sebulan mungkin rata-rata atau setahun itu bisa berapa persen?
Apalagi untuk kategori produk yang kelas desainnya membutuhkan skill yang tinggi, pembuatannya juga memakan waktu yang cukup lama.
Produk yang digunakan juga bahan bakunya dari multiral yang agak banyak, itu biasanya kita hampir agak tinggian untuk profit marginnya, Mbak Desi.
Tapi costnya juga lebih tinggi ya, apalagi misalnya menggunakan perak yang asli dan juga emas yang asli.
Kalau ingin membeli misalnya yang paling mahal itu kira-kira kisarannya berapa dan berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk membuat dari desain sampai selesai?
Kita ada produk yang ada yang nggak terlalu mahal juga, sekitar 15 juta juga ada.
Cuman untuk produk itu kita bikin pembuatannya sekitar 1 bulan. Seperti yang di kalung itu Mbak Desi.
Itu kemarin kita bawa di Singapore International Jewellery, animonya cukup baik.
Ini sekitar 15 jutaan.
Itu apa apa saja bahan bakunya di situ?
Kita ada mutiara air lautnya, Mbak Desi, ada kulit kerangnya.
Kulit kerang dari Pearl-nya.
Iya, mother of pearl-nya, kemudian pakai silver.
Dan ini membutuhkan waktu satu
Satu bulan untuk pengerjaannya.
Dan Indah sendiri yang desain?
Kemudian ada beberapa yang pakai mutiara air laut juga, karena air laut juga cukup mahal.
Mbak Desi, dia dijualnya per gram seperti emas. Jadi ada yang hampir 40 juta juga ada.
Itu karena quality people-nya bagus.
Dalam satu bulan kira-kira berapa piece, berapa potong jewelry?
Kalau potong jewelry lebih dari 200 kayaknya untuk per bulannya.
Apalagi kalau udah pameran, kita udah bingung.
Kejar target.
Iya, mending 100 piece kalau pameran minimal.
Itu pun dengan varian harga yang berbeda-beda.
Jadi harus sangat produktif dong.
Jadi tiap bulan mau tidak mau juga harus terus menciptakan.
Harus terus menciptakan desain yang baru.
Karena kita harus mempertahankan kemauan customer.
Customer pool itu kalau mereka yang suka desain juga, kalau sudah beli itu masa kita harus desain itu terus gitu kan.
Mereka juga udah punya Mbak Indah gitu.
Jadi itu tantangan kita harus mendesain terus.
Nah, tren penjualannya ini kan sudah 5 tahun.
Dan saya lihat ini kalau begitu produktif, ini pasti ya mau tidak mau kan penjualannya kan semakin lama semakin meningkat.
Ini memang marketnya seperti itu ya, semakin meningkat.
Iya, alhamdulillah Indah orang ekonomi, jadi harus mampu membaca forecasting ekonomi mau.
Padahal ekonomi kan nggak terlalu semangat.
Ekonomi nggak terlalu bagus dari 2 tahun lalu, Mbak Desi.
Jadi itu tantangan Indah kemarin.
Apalagi tahun lalu 2016 itu saya lihat untuk pangsa lokal juga agak kurang daya belinya.
Kita bisa lihat dari pameran, setiap kali pameran juga agak berkurang untuk peminatnya atau pembelinya.
Jadi tahun lalu itu hampir lebih dari 10 kali kita pameran ke luar negeri.
Sampai Oh, jadi lebih banyak luar negerinya ya?
Karena Indah berpikir kalau di dalam negeri aja kemampuan orang dengan kemampuan orang yang turun.
Jadi kita putar otak juga gimana caranya supaya yang dari luar negeri juga bisa masuk gitu.
Seperti di Singapura, hampir dari satu bulan itu kita sampai 3 kali pameran dan mereka pakai kurs dolar, Mbak Desi.
Jadi lumayan berpengaruh ke rupiahnya.
Jadi berapa persen kira-kira dari penjualannya itu untuk ekspor sekarang?
Untuk ekspor kita masih 30 persenan.
Tapi lumayan dong kalau 30%.
30% lumayan.
Apalagi kursnya dolar ya.
Ke Malaysia juga sampai kita pernah diundang oleh Raja Kuala Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin waktu itu ulang tahun, ada pameran UKM.
Kebetulan Indah Mutiara Lombok juga diundang.
Jadi ring 1, ring 2-nya kerajaan itu diundang untuk acara itu.
Jadi alhamdulillah juga.
negara negara apa lagi yang menjadi ke negara ekspor
Pameran di Timur Tengah juga, Mbak Desi, di Lebanon.
Waktu itu ada bantuan undangan dari kedutaan KBRI Indonesia yang ada di Lebanon.
Itu juga mata uang Lebanon itu pakai euro dan dolar.
Jadi cukup signifikan pengaruhnya kalau dirupiahkan.
Dukungan dari pemerintah ini kan UKM ya, walaupun sekarang mungkin lebih ke menengah ya.
Bagaimana? Karena ya kadang-kadang kan perlu ya misalnya untuk melakukan pameran dan untuk memperluas pasar.
Apa dukungan yang didapatkan oleh pemerintah?
Dukungan pemerintah daerah kebetulan Indah pribadi sih masih belum tersentuh oleh pemerintah daerah.
Cuman sesekali memang beberapa kali sudah sering bersentuhan langsung dengan Ibu Wakil Wali Kota.
Kita juga beberapa kali sowan ke Bu Gubernur gitu.
Jadi karena Indah itu di sini ikut komunitas.
Memang salah satu kunci seorang entrepreneur itu manfaatkan jaringan.
Jadi dari ikut komunitas, kita ikut komunitas hijaber, Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia.
Itu cukup signifikan mempengaruhi penjualan, ke link juga ke beberapa pejabat-pejabat.
Jadi sebenarnya dukungan pemerintah kalau untuk ke pameran-pameran masih belum, Mbak Desi, saya rasakan.
Tapi kalau untuk sales langsung ke pejabat.

Sekarang rata-rata omset per bulan bisa berapa, Indah, kalau lagi bagus-bagus?
Kalau lagi bagus-bagusnya bisa ke sampai 500. 500 juta.
Iya, itu kalau lagi bagusnya, kalau lagi nggak bagusnya bisa ke 150. Kalau lagi nggak bagus. Wow.
Luar biasa, ekspansi, nanti jadi konglomerat.
Indah, sekali lagi sukses, sangat menginspirasi.
Selagi masih muda, banyak yang bisa dilakukan dan juga tentu saja ya membangun ya citra dan membawa nama Lombok.
Khususnya di seluruh dunia dengan hasil karya dan produk yang diciptakan oleh seorang Indah Purwantiningsih.
Ya, demikian insight kali ini langsung dari Mataram ya, Lombok.
Jangan lupa saksikan Insight bersama saya Desi Anwar di lain waktu.